Makan ketupat dan opor ayam menjadi santapan keluarga calon presiden pemilu 2024 Anies Baswedan di momen Hari Raya Idul Fitri.
Selain berkumpul bersama keluarga besarnya, Anies juga menggelar open house.
Dan kita simak, saudara, wawancara singkat dari jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani dengan Anies Baswedan dan sang istri Fery Farhati.

Lebaran ada budaya atau kebiasaan tertentu nggak sih?
Kita kumpul, ini semuanya udah pada nunggu, lontong ketupat.
Oke, abis ini mau silaturahmi ke mana lagi?
Habis ini kita di rumah, ibu kami yang dituakan, ayahnya Ferry juga.
Yang dituakan, jadi mereka semua di rumah, nah, itu artinya keluarga besar akan datang ke rumah.
Jadi kita silaturahmi di rumah dan menikmati masakan khas Lebaran.
Oke, masak nasi apa Pak biasanya, Ferry?
Masakan keluarga, tradisi keluarga. Apa tuh?
Lontong, terus ada lodeh, ada opor, ada masak kecap, ada sambal goreng.
Pak Adi sama Bu Ferry nanti akan ada open house atau seperti apa?
Ya, insya Allah nanti sore jam 3 sampai jam 5.
Kita ada open house di sini. Oke, satu lagi Pak, minta ucapannya buat pemirsa Kompas TV.
Pada semuanya, izinkan saya menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Taqabbalallahu minkum, mohon maaf lahir dan batin.
Dan terima kasih kepada semua yang telah bertugas yang membuat kegiatan Idul Fitri kita berjalan lancar.
Yang di semua tempat yang tak tersebutkan.
Tapi mereka bertugas di saat kita merayakan Idul Fitri.
Kami sampaikan terima kasih dan apresiasi.
Oke, dari Bu Ferry?
Selamat Lebaran untuk ibu-ibu yang selalu menyiapkan semuanya di rumah.
Itu yang memastikan semua pakaian anak-anak rapi, masakan tersiapkan.
Insya Allah semuanya berbalas dengan kebahagiaan dan pahala yang banyak.